Teka-teki penyebab jatuhnya pesawat Lion Air JT610 PKLQP masih belum terjawab.
Di Bekasi, Jawa Barat, sejumlah nelayan mengaku mendengar suara ledakan.
Sejumlah nelayan di Pantai Muara Bungin, Bekasi, Jawa Barat mengaku mendengar suara ledakan.
Yang menggelegar pada Senin pagi saat yang diperkirakan bersamaan.
Dengan jatuhnya pesawat Lion Air JT610 PKLQP di perairan Tanjung Pakis, Karawang.
Awalnya, nelayan yang sedang merajut jaring menduga ada kapal laut yang menggunakan bom ikan.
Sementara itu sebagian lainnya mengira suara menggelegar itu adalah suara petir.
Namun para nelayan yang berada di pinggir pantai Muara Bungin mengaku tidak mendengar suara pesawat sebelum terjadi ledakan.
sejumlah nelayan yang berada di perairan tanjung paki sekarawan